Ya, good morning, masih bersama Anda dan kita juga masih langsung dari Stasiun Tebet Jakarta ya.
Kalau dilihat-lihat emang kita semakin mendekat dengan pintu masuk tuh yang ada di belakang sana.
Ya, hilir mudik penumpang juga sudah terlihat ramai meskipun ini ada di akhir pekan di hari.
Sabtu. Ini merupakan salah satu stasiun yang memang sudah diresmikan karena ada penataan ya kan. Hingga
Akhirnya beberapa stasiun di Jakarta ini punya wajah baru yang akhirnya membuat pengguna
Transportasi umum itu senang sekali dan tertarik untuk menggunakan transportasi umum khususnya.
Untuk pengguna kereta Commuter Line. Betul, jadi memang tempatnya selain dibikin lebih nyaman gitu ya, juga aman.
Pastinya. Jadi orang akan lebih senang naik transportasi umum. Tapi ngomong soal wajah
Baru stasiun kereta gitu ya. Kalau kita tahu tadi stasiun Tebet juga sudah bagus. Kemudian
Stasiun Manggarai dan juga Stasiun Sudirman. Sekarang ini kan punya wajah baru ya, dengan
Penataan fasilitas, kemudian juga infrastruktur, hingga integrasi dengan moda transportasi lain.
Stasiun Commuter Line Jakarta kini hadir dengan wajah baru. Penataan dan revitalisasi mengubah
Tampilan stasiun KRL di ibu kota menjadi
Lebih tertata dan nyaman digunakan para penumpang. Situasi ini jauh berbeda jika dibandingkan.
Dengan kondisi zaman dahulu. Sebut saja akses masuk yang sulit ditempuh karena berdesakan dengan.
Banyaknya pedagang kaki lima hingga penumpang kereta yang menempuh perjalanan dengan duduk.
seluruh perjalanan krl dilayani di stasiun transit ini sebelum direvitalisasi perumunan penumpang terjadi ketika penumpang yang berada di stasiun transit ini
Sebelum direvitalisasi, kerumunan penumpang kerap terjadi ketika penumpang.
Harus berpindah jalur. Namun kini, Stasiun Manggarai punya fasilitas baru berupa jalur layang. Terdapat
Eskalator dari lantai 2 menuju lantai 3, serta elevator atau lift untuk memudahkan penumpang.
Dan penyandang disabilitas. Stasiun Manggarai juga dilengkapi dengan penyejuk ruangan, papan.
Penunjuk arah dan jalur kuning khusus untuk penyandang disabilitas. Jalur kereta Bogor.
Menuju Jakarta Kota dan sebaliknya kini berada di jalur layang. Ada 4 peron baru, yaitu peron
10.11 untuk kereta menuju Jakarta Kota dan 12.13 untuk arah ke Bogor. Selain itu, penjualan tiket
Otomatis juga disiapkan, tentunya dengan tetap menerapkan protokol kesehatan ketat. Luar biasa.
Keren, keren banget, hebat. Filmnya itu ya luar biasa ya, kayak di luar negeri gitu. Tidak hanya Manggarai.
Yang berbenah, Stasiun Tebet juga punya wajah baru. Sebelum
Revitalisasi, Stasiun Tebet terkesan sempit dan kurang tertata. Namun kini penataan kawasan terlihat.
Dari peningkatan fasilitas koridor pedestrian yang lebih nyaman bagi pejalan kaki. Berbagai
Ornamen bangunan juga dirancang dengan memanjakan mata calon penumpang. Ada perluasan area publik yang
Dilengkapi sejumlah gerai UMKM. Tak hanya fisiknya yang lebih tertata, revitalisasi Stasiun Tebet juga
Membuatnya terintegrasi dengan moda transportasi publik lainnya. Hal ini memudahkan pengguna KRL berpindah ke moda lain seperti Transjakarta, angkot, hingga ojek online.
Yang punya tempat tunggu masing-masing. Semakin bagus ya, pertama untuk kayak tempat untuk berteduh.
Daripada sebelumnya, kalau sebelumnya kan tempatnya kecil, sempit gitu kan, jadinya lebih.
Enakan seperti ini sih. Integrasi dari berbagai moda transportasi terbukti memberikan kenyamanan bagi
Penumpang dan pejalan kaki yang melintas. Sistem transportasi terpadu di kawasan Sudirman ini.
Misalnya, tidak hanya mempermudah perpindahan.
Transportasi antara KRL, MRT, kereta bandara, serta transportasi online, area publik yang luas juga.
Membuat mobilitas pejalan kaki nyaman dan aman. Dan nilai tambahnya mempercantik sudut kota. Buat kita.
Jadi lebih nyaman banget, juga kayak upgrade lah, kayak berasa di luar negeri lah udah. Pokoknya buat.
Semua masyarakat Indonesia itu jadi nyaman buat pakai KRL. Transformasi sarana dan prasarana stasiun.
Kereta dari tahun ke tahun ini diamini oleh Vice President Corporate Secretary PT KAI Komuter Anet.
Purba. Ia mengatakan fokus pembangunan stasiun PT KAI didasarkan pada dua hal. Mengutamakan keselamatan, memberi pelayanan.
Kenyamanan, kemudian aksesnya, ya, aksesnya harus kita lihat dan ramah kepada semua pengguna jasa komuter lain termasuk prioritas ya, kaum prioritas dan teman-teman disabilitas. Kemudian adalah
Stasiun yang terintegrasi dengan moda lain.
Dari masa ke masa, moda transportasi publik di Jakarta terus berbenah.
Diharapkan penataan ulang yang dilakukan tidak hanya sekedar menampilkan wajah baru.
Namun juga terus menghadirkan kenyamanan dan keamanan bagi para penggunanya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.